Beralih ke informasi lain, terinspirasi dari film The Hobbit,
Sebuah kawasan wisata di Lembang, Kabupaten Bandung Barat.
Disulap layaknya negeri dongeng.
Setiap sudutnya didesain seperti rumah mungil yang dihuni kurcaci.
Mirip di film aslinya.
Pengunjung yang penasaran pun berdatangan dari dalam hingga luar negeri.
Tak perlu jauh-jauh ke Selandia Baru untuk merasakan sensasi para kurcaci beraktivitas di rumah mungilnya.
Seperti dalam film The Hobbit.
Di Lembang, Kabupaten Bandung Barat, area seluas 1 hektar ini disulap menjadi sebuah kampung yang didesain seperti di film aslinya.
Mulai dari suasana luar ruangan seperti bangunan rumahnya yang menggunakan kayu,
Hingga suasana di dalam rumah lengkap dengan dekorasi dan propertinya.
Ini kan salah satu wahana terbaru di Farmhouse.
Memang dulunya di Farmhouse itu ada pintu Hobbit yang memang viral.
Nah itu kita terus owner kita berpikir kenapa sih nggak kita bikin rumahnya Hobbit, rumah Hobbitnya gitu.
Jadi supaya pengunjung itu bisa masuk, bisa lihat apa-apa aja sih yang ada di dalam rumah Hobbit itu.
Uniknya wisata satu ini pun disambut baik oleh para pengunjung.
Yang tak hanya datang dari dalam negeri saja, tapi juga dari luar negeri.
Sedang jalan-jalan, penasaran aja mau lihat rumah Hobbit.
Ternyata rumah hobbit itu kayak nyata, semuanya bagus.
Ke sini ngapain sih? Kenapa tertarik ke tempat ini?
Okey, sebenarnya saya banyak baca blog and saya nampak macam dekat sini ramai bloggers datang.
So saya rasa macam tempat ni menarik lah untuk saya bawa keluarga saya datang ke sini.
So, saya datang bersama keluarga.
Ini gimana tempatnya?
Oh, sangat menarik dan saya rasa sesuailah untuk jadi sebahagian daripada tarikan pelancong ke sini.
Selain berkeliling di setiap sudut kampung Hobbit,
Mengabadikan momen dengan berfoto menjadi agenda wajib para pengunjung, termasuk saya.
Bagi Anda penggemar berat.
The Hobbit, pasti pernah nggak sih membayangkan bahkan bermimpi untuk berada di kampung ala The Hobbit?
Dan sekarang di sini saya benar-benar seolah dibawa ke film tersebut karena di sini didesain semirip mungkin dan senyata mungkin.
Salah satunya adalah ini nih, tempat tidurnya The Hobbit yang merupakan bangsa kerdil.
Tiket masuk dunia nyata film fiksi ini dibanderol seharga Rp20.000.
Dian Permatasari, Kabupaten Bandung Barat.